Banjirop merupakan peristiwa kenaikan permukaan air laut yang menggenangi daratan di area pesisir.
Memasuki musim hujan, kawasan pesisir Jakarta Utara menjadi salah satu wilayah yang langganan diterjang banjir rob.
Bahkan warga sekitar sudah terbiasa dengan peristiwa tahunan ini.
Meski banjirop mengganggu aktivitas sehari-hari dan juga merusak lingkungan hidup di wilayah setempat.
Ismail, salah satu warga yang sudah tinggal di bibir dermaga Muara Angke, Jakarta Utara selama 20 tahun.
Mengaku pemukimannya dilanda banjirop setiap hari. Setiap hari, kadang-kadang itu jam misal setiap hari.
Bukan sering setiap hari. Jadi ngitung jam misalnya kemarin nih, jam datang banjirnya sore, misalnya jam 1 nih, jam 1 siang. Nanti besoknya kadang-kadang mundur jam 3, karena datangnya malam gitu, jadi nggak tetap jam. Banjir rob yang melanda kawasan ini kerap terjadi karena permukaan tanah yang rendah.
Rencananya, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Akan merelokasi warga Muara Angke ke rusun milik Pemprov DKI Jakarta.
Saat ini, rencana relokasi masih dikaji dan akan dikoordinasikan melalui Wali Kota Jakarta Utara.
Namun, tidak semua warga setuju dengan rencana.

Relokasi yang diusulkan pemerintah itu ditolak oleh warga.
Karena memang relokasi yang direncanakan pemerintah itu tidak pernah melibatkan masyarakat ya.
Khususnya hal ini adalah UP3 yang mengklaim lahan ini sebagai milik mereka.
Cuman kita juga sudah beberapa kali adu argumen.
Kalau memang ini milik UP3, kita minta di.
Tunjukkan bukti kepemilikannya.
Pengamat tata kota Nirwono Yoga menilai,
Pemprov DKI Jakarta harus melakukan sosialisasi tentang relokasi kepada warga Muara Angke.
Di sinilah perlunya peranan pemimpin kepala daerah yang dekat dengan rakyat.
Bahwa yang mereka lakukan itu bukan untuk menggusur loh ya.
Tetapi benar-benar ingin menyelamatkan warga dari ancaman banjir rob. Gitu.
Istilahnya gini, Mbak Carmel.
Apa Bapak Ibu mau selamanya ya keluarga ini terendam oleh banjir rob?
Apakah Bapak Ibu tidak kasih?
Dengan anak-anak misalnya.
Yang paling terdampak kan anak-anak dan orang tua misalnya.
Orang tuanya kalau kondisi seperti ini apa ya?
Jadi edukasi ini yang perlu disentuh sebenarnya. Jadi.
Nirwono setuju relokasi warga merupakan keputusan yang tepat.
Namun, kawasan pesisir yang dikosongkan harus dijadikan ruang hijau terbuka.
Untuk mengatasi masalah banjirop secara permanen.
Karmel Mursalim, Arif Yunan, Jakarta.